Tiga partai yang akan bergabung dalam koalisi perubahan sambangi rumah Anies Baswedan pada Jumat sore.
Pertemuan ini membahas persiapan deklarasi koalisi yang segera akan diumumkan.
Pertemuan Jumat siang yang dilakukan petinggi partai anggota Koalisi Perubahan yakni Partai Nasdem, PKS dan juga Demokrat.
Salah satu isi pertemuan adalah membahas pernyataan resmi Ketua Umum Partai Demokrat.
Mendukung pencalonan Anies Rashid Baswedan.
Sekjen Demokrat Teuku Riefki Harsya juga mengungkap Demokrat akan segera menggelar deklarasi.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Sohibul Iman mengatakan PKS tetap mendukung Anies.
Dan segera akan menyatakan secara resmi seperti yang dilakukan oleh Demokrat.
Harapan kami adalah bahwa tiga partai segera menandatangani dukungan untuk Pak Anies sebagai calon presiden.
Nah, ini yang kami sedang terus dorong, tentu juga kami yakin bahwa Nasdem dan PKS juga akan mensegerakan itu.
Nah, kami di PKS tentu juga terus melakukan proses internal kita.
Dan pada waktunya kami tentu juga akan menyampaikan deklarasi sebagaimana Nasdem maupun Demokrat.
Mungkin banyak yang bertanya.
Apa benar PKS ini dukung Pak Anies?
Saya katakan kalau PKS tidak dukung Pak Anies.
Maka tidak mungkin saya ada terus-terusan di dalam tim kecil ini.